Datuk, menurut Datuk, pria misterius tadi itu siapa ya?
Aku yakin laki-laki tadi sedang mengincar Ratna.
Aku merasakan kekuatan besar yang tersembunyi di laki-laki itu.
Mengincar Ratna. Tujuannya apa, Datuk?
Aku belum tahu pasti.
Sayang, kamu di sini dulu ya.
Almarhumah nenek saya.
Loh, Bang Mara mau ke mana?
Saya mau ke tempat kosannya Alina untuk menjemput Kay.
Saya pergi bersama Kimau.
Dan ingat, kamu harus masuk ke dalam secepatnya, kunci rapat-rapat pintunya.
Dan kalau ada yang memanggil atau yang ketok-ketok,
Kalau kamu tidak kenal, kamu jangan keluar.
saya pergi dulu
Hati-hati ya, Bang.
Cepat masuk ke dalam rumah, ya.
Sakti mana sih?
Gak tau apa gue panik.
Alina, tenang dulu.
Kalau dilihat dari jaraknya, rumah Alan ke rumah kamu ini.
Pasti bentar lagi juga nyampe.
Jadi sekarang Pak Kasbul ngekos di sebelah kau?
Iya, aneh banget kan?
Dia bilang sama aku rumahnya lagi direnov.
Emang dia pikir aku percaya apa?
Tenang dulu, Alina.
Menurut aku, dia itu orangnya baik kok.
Ya emang sih aku pernah sempet curiga waktu kakinya pincang.
Tapi aku rasa basicnya dia orang baik.
Kok lo malah belain dia sih, Kay?
Mungkin pendapat aku tadi salah.
Tapi kita nggak boleh nuduh orang sembarangan tanpa bukti.
Aku setuju dengan Kay.
Tidak baik menuduh orang tanpa bukti apa-apa.
Bentar ya, Lin.
Lagi ketawa.
Baik kau tembak saja dia.
Apa sih kau ini?
Menyatakan perasaanku pada dia.

Kita sekarang berada pada puncak acara.
Yaitu Mr. Hudson akan menghilangkan tugu Monas.
Yang berada tepat di belakang kami.
Buang waktu lagi, marilah kita beri
Nonton aja jangan berisik.
Mr. Ini kan TV gue. Hudson. Tepuk tangan.
Nanasnya diumpetin di mana?
Kita lihat saja.
Itu hanya ilusi biasa.
Pasti Anda hanya memainkan ilusi mata penonton saja.
Kalau soal itu.
Pesulap amatir pun bisa melakukan.
Hanya segitu kemampuan Anda.
Tenang semuanya, tenang.
Pertunjukan yang kalian lihat barusan.
Belum ada apa-apanya.
Di hari ketiga.
Pertunjukan saya di Indonesia.
Saya akan menunjukkan kepada kalian semua.
Sesuatu yang spektakuler.
Yang lebih ekstrim.
Saya akan merubah seorang manusia.
Dia mau mengubah manusia menjadi harimau.
Tadi bukannya kau bilang.
Kalau Mr. Hudson ini.
Udah.
Ini tidak mungkin.
Pantas saja waktu itu Mr. Hudson melihat saya sangat aneh.
Jangan-jangan ini kenapa Papa mengenalkan saya pada Mr. Hudson?
Saya sudah punya feeling.
Waktu Papa bilang saya harus membalas budinya.
Ternyata ini yang dia maksud.
Sakti, Sakti, tenang dulu.
Sakti, tenangkan pikiran kamu.
Kamu jangan mudah terpancing dengan hal yang seperti ini, Sakti.
Hei, mau kamu bakal kayak gimana pun, kamu tetap spesial buat aku, buat kita.
Bener Sakti. Emosi kau jangan terpancing.
Hmm.
Jadi dia sudah tahu kalau dia itu manusia harimau.
Aku nggak peduli.
Sekalipun dia tahu kalau dia manusia harimau.
Aku yakin dan pilihanku tidak berubah.
Karena aroma harimau yang menyengat dari tubuh gadis itu.
Lebih besar daripada pemuda itu.
Kamulah harimau yang cocok untuk formula rahasiaku.
Aku akan menunggu dengan sabar sampai hari kesempurnaanmu tiba.
Kau denger itu?
Sepertinya ada yang mengintip kita lagi.
Sepertinya keberadaanku sudah tidak aman di sini.
Aku harus lari.
Orang sama dengan yang kau bilang tadi.
Tapi aku gak yakin.
Kok gak ada siapa-siapa ya?
Ada siapa-siapa ke?
Orangnya udah lari kali.
Ada orang ngintip di sini.
Kenapa gak langsung lo bukain aja sih, Kay?
Aku pengen tahu.
Dugaanku itu benar atau enggak.
Pak Kasbul atau bukan?
Pelakunya. Terus apa yang harus kita lakukan, Kay?
Aku rasa kita perlu makan di luar deh.
Dan untuk ngebahas soal Sakti ini.
Kalau emang beneran Pak Kasbu ngikutin kita sampai kita keluar.
Berarti dugaan kita benar.
Saya setuju dengan kau, Kay.
Bagaimana yang lain?
Gue juga setuju kok, Kay.
Iya, kita nggak mungkin kan ngomongin masalah ini di sini.
Kita udah tahu kan kalau Pak Kasbul dengerin kita dari tadi.
Di sini udah gak aman.
kita harus berhenti
Eh.
Gimana kalau aku ajak Risa?
kenapa kamu ajak risa tidak mau
Kita memang harus ngajak Lisa.
Cuman dia aja yang memungkinkan kita pinjam mobilnya.
Yaudah, aku telepon dia dulu.
Pria misterius tadi itu siapa ya?
Laki-laki tadi sedang mengincar Ratna.
Yang tersembunyi di laki-laki itu.
Tujuannya apa, Datuk?
Aku belum tahu pasti.
Apa tujuan laki-laki itu?
Sebaiknya kau ikut aku ke Bukit Tunggal.
Kau tidak boleh berlama-lama di sini.
Ratna tidak bisa meninggalkan Andung sendirian di sini.
Andung Bayang akan aman-aman di Seluma.
Dan kau tidak boleh sendirian di sini.
Karena di sini tidak aman.
Kalau kau bersama Datuk, kau akan aman.
Karena ada yang mengawasi.
Rajo Langit belum juga ditemukan.
Kau ikut dengan Datuk Tunggal.
Jangan bengong begitu.
Sebelum kita ke Bukit Tunggal.
Kita singgah dulu.
Ke Dusun Tiga Panggung.
Untuk apa, Datuk?
Kita harus menemui Atu Abu.
Aku punya firasat yang tidak enak terhadap beliau.
Andung bantu kemas-kemas barangmu.
Lama sekali tidak mengangkat telepon.
Saya baru landing dari Lampung.
Saya ingin minta bantuan Anda segera, Kiratus.
Masalah harimau lagi.
Ya, saya ingin Anda segera mempersiapkan manusia harimau.
Saya sudah janji ke Ratu kepada seluruh penonton saya di seluruh dunia.
Saya akan menghadirkan manusia harimau.
Apakah Anda bisa segera dalam 24 jam ini?
Saya tidak mungkin mempersiapkan itu dengan secepatnya.
Karena Sakti masih belum bisa menjadi harimau sempurna.
Tidak masalah itu. Yang penting dia hadir di panggung saya.
Apakah Sakti bisa hadir di panggung saya?
Baik, saya akan mempersiapkan semuanya itu dengan secepatnya.
Oke, Kiratus. Saya tunggu kabar Anda ya.
Saya akan usahakan segera.
Barusan Mr. Hudson yang telepon.
Selanjutnya apa yang kita harus lakukan, Tuan?
Kita harus mencari keberadaan Sakti.
Kira-kira Tuan Muda Sakti ada di mana ya, Tuan?
Sam, kalau aku tahu, aku tidak akan mungkin tanya sama kamu.
Sekarang kamu cari Sakti di rumah teman-temannya.

Pelan-pelan rahasia tentang ilmu Inyet Kumayang mulai terkuak, Kiratus.
Bagaimana dengan Sakti?
Aku yakin Sakti bisa kita sempurnakan keinyeannya tanpa melibatkan Inyek Kumayang lain.
Dengan cara apa, Arkam?
Saya jelaskan dulu, Bos.
Kalau selama ini kita salah menyangka.
Kalau ilmu Inyek yang ada di dalam diri Sakti hanya bisa disempurnakan di kawah Gunung Ijen.
Dan ternyata kita bisa dengan cara lain, Kiratus.
Cara apa itu?
Aku harus mencuri kitab-kitab para inyek.
Karena dengan kita mengumpulkan kitab-kitab para inyek.
Untuk apa Arkem?
Karena dari situ.
Itulah informasi tentang Inyek berasal.
Aku yakin informasi tentang kesempurnaan Inye ada di dalam kitab itu.